Masih di CNN Indonesia Sports, prestasi yang diraih Lalu Muhammad Zohri membuatnya kini menjadi salah satu atlet idola Indonesia.
Tapi di balik kesuksesan Zohri ada sosok seorang pelatih bernama Eni Nuraini Martodiharjo.
Tangan dingin pelatih berusia 72 tahun ini membawa Zohri menjadi juara dunia U20.
Dan mengantarkan tim estafet 4x100 meter putra Indonesia meraih medali perak di Asian Games 2018.
Atas kerja kerasnya, mantan atlet renang Indonesia ini mendapat penghargaan dari Federasi Atletik Internasional.
Dan informasi berikut sekaligus menutup CNN Indonesia Sports malam ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Sarah Ariyanti pamit undur diri, selamat berakhir pekan dan salam sports.
Masih terlalu ke belakang jadi sakit kan.
Bukan olahraga yang sepopuler bola ya. Tapi saya pikir kalau di dunia kan itu olahraga nomor satu atletik itu ya. Nah,
Saya inginnya adik-adik atlet ini bisa sampai mendunia lah gitu.
Terus ya memang suka dukanya kadang-kadang.
Masalah fasilitas yang suka kurang itu, kurang diperhatikan gitu aja.
Ya, sukanya kalau misalnya mereka sudah mencapai target yang kita inginkan dan berhasil itu yang kita senang gitu.
Ini tangan ini, namanya anak-anak ya, selalu ada badungnya gitu, tapi masih bisa kita kendalikan gitu.
Jadi satu lagi mungkin Franklin Burumi. Nah, itu mungkin yang paling Badung.
Ya, kadang-kadang dia suka kalau kita suruh istirahat, dia misalnya jalan ke mana aja gitu.
Jadi mau masuk program latihan udah capek gitu.
Tapi itu aja nggak terlalu macam-macam sih.
Menurut saya pribadi sih, dia itu bukan kayak pelatih saya. Dia itu kayak ibu kandung saya sendiri.
Luar biasa lah bayinya.
Kita kan nggak boleh pergi malam kan, soalnya besoknya latihan.
Kita pergi makan sate di waktu di Cibinong kan.
Kita perginya tuh jam 9, kan sudah dilarang pergi, Bang.
Eh, kita ketahuan sama ibu.
Besoknya kita nggak dikasih program sama ibu.
Seharusnya nggak boleh tuh latihan sampai begitu.
Ibu tuh apa yang kita lakuin tuh semuanya harus ikhlas.
Nggak boleh ada yang, maksudnya kita ngelakuin sesuatu tuh nggak boleh ada pamrih.
Semua tuh harus dilakuin dengan ikhlas.
Yang paling tinggi mungkin ikut Asian Games tahun 1962 yang di Jakarta ini.
Saya ikut di situ.
Dan tim estafet saya untuk gaya berganti dapat medali perak.
Dan untuk estafet gaya bebas dapat medali perunggu, tim estafet.
Memang dari kecil kita berenang.
Dilatih berenang sama orang tua saya.
Sedikit kurang naik.
Di awal juga saya memang nggak pernah ada bayangan sampai ke situ ya.
Karena saya tahu juga saya bukan orang atletik.
Dasarnya gitu ya.
Saya cuman belajar dari penataran aja gitu.
Jadi ya nggak pernah lah membayangkan sampai setingkat itu dapat penghargaan ya.
Bisa bersaing dengan negara-negara lain.
Bisa berhasil.
Hanya itu aja yang saya pikirkan waktu itu.
Harus punya niat.
Harus ada dari hati kita.
Saya ingin loh jadi juara.
Saya ingin loh jadi pelari terbaik seperti Zohri misalnya gitu ya.
Ya itu harus punya itu.
Jadi kalau hanya asal-asalan pengen lari gitu, itu nggak bisa. Jadi.
Memang harus ada niat dari dalam hatinya sendiri.